Langsung akan ajak Anda untuk melihat bagaimana situasi terkini di Istana Merdeka.
Yang memang saat ini sedang ada acara kesenian.
Ini merupakan tari Reog Ponorogo yang memang sesuai dengan rencana.
Ini merupakan tari Reog Ponorogo dari Jawa Timur.
Nah, kalau kita bicara soal tari Reog Ponorogo ini ya,
Ini merupakan tari tradisional yang biasanya selalu ditarikan.
Ataupun diadakan dan juga memeriahkan acara sebagai acara hiburan.
Ini merupakan salah satu bentuk kesenian yang punya banyak sekali filosofi.
Utamanya untuk masyarakat Jawa Timur.
Ada yang mengatakan ini merupakan salah satu bentuk ataupun cerita.
Kisah penyebaran agama Islam di Jawa.
Ada lagi banyak sekali unsur-unsur mistis dan juga magis yang bisa kita lihat bersama.
Tapi yang menjadi ciri khas dari tarian ini kita bisa lihat ya.
Ada reog yang merupakan salah satu seni budaya dari Jawa Timur bagian barat laut.
Sosok Warok, kemudian ada Gemblak.
Ini merupakan dua sosok yang ikut selalu tampil pada saat reog dipertunjukkan.
Belum lagi tadi kita melihat bersama ya.
Ada penari-penari yang membawa kuda lumping begitu.
Nah, ini merupakan salah satu kesenian yang memang menjadi atraksi.
Ataupun hiburan di Istana Merdeka dalam rangka rangkaian menuju detik-detik.
Ataupun menuju upacara detik-detik peringatan proklamasi.
Di Istana Merdeka pada tahun ini.
Wow, bisa kita lihat bersama ya, meriah sekali.
Banyak sekali masyarakat yang sudah hadir menempati posko-posko yang sudah disediakan.
Bahkan tadi kita bisa lihat bersama ya, ada yang berdiri menonton juga menyaksikan ini.
Karena kita tahu bersama 2 tahun belakangan tidak ada upacara peringatan semeriah ini.
Upacara tetap dilakukan di Istana Merdeka, tapi tanpa adanya undangan dari pihak masyarakat.
Yang memang dengar-dengar nih ya.
Ada 2.500 undangan secara offline ataupun hadir di Istana Merdeka.
Dan ada 77 ribu undangan yang dibagikan untuk menyaksikan upacara di Istana Merdeka secara virtual.
Kita saksikan bersama.